Tolong pastikan bahwa cucu saya tetap hidup.
Pastikan itu, dokter. Astagfirullah.

Melawan penyakitnya mereka sendiri.
Melawan kesakitan yang mereka terima dari suntikan-suntikan, obat-obat seperti kemoterapi dan radioterapi yang jauh lebih sakit dari penyakit mereka sendiri.
Tetapi setiap anak itu adalah pejuang.
Mereka berjuang untuk hidup.
Dan saya bisa melihat itu di Abi.
Dia bisa melawan semua kesakitan yang terjadi pada badan kecilnya dia itu.
Tetap dengan senyuman.
Tetap dengan bersyukur.
Dan tetap dengan semangat untuk meneruskan hidupnya.
Dan sebagai neneknya.
Apa ibu tidak merasakan kesakitan anak itu?
Melawannya semuanya sendiri.
Ayahnya dan orang tuanya.
Jadi cucu saya akan mati menyusul Bayu.
Bu Retno, saya janji saya akan melakukan semua.
Yang saya bisa melakukan dan yang terbaik untuk Abi.
Tapi yang Abi butuhkan pada saat ini adalah pendonor sumsum tulang belakang yang cocok.
Pak Bayu, Bu Nisa, bahkan Dewi juga sudah melakukan tes kecocokan, tapi mereka semua tidak cocok.
itu udah berjadil
Bisa melakukan tes kecocokan.
Kecocokan.
itu udah berjadil
Ini kita belum tahu siapa.
Ibu kandungnya Abi.

Aku.
Saya yakin ibunya itu bukan orang baik-baik.
Makanya Bayu merahasiakan ini dari saya selama ini.
saya ingin tahu apa yang terjadi
Bahwa cucu saya tetap hidup.
Pastikan itu, dokter.
jika saya nyabar adalah kelemahan buku berikut
aku memang mohon lebih weet
saya tidak sadar
Mbak Neneng, Abi udah siap belum? Takut terlambat ini, lama banget.
Kan ibu yang nyuruh. Neneng suruh dandanin Abi biar cakep.
Udah beres, Bu.
Abi ganteng, sayangnya Mbak Neneng keluar.
Mbak Neneng kenapa dipakein baju ini?
Lah kan Abi kagak punya baju yang cakep, Bu.
Lah ini Mbak Neneng ke pasar tadi beli yang murah.
Mbak Neneng kan biar keren.
Abi tadi harusnya didandaninnya.
Coba ya mungkin diginiin ya, Bi.
Aduh, rambutnya kenapa gini nyisirnya?
Udah deh, nanti ganti baju di mobil aja sebentar.
Coba saya lihat baju Abi yang lain.
Sebentar ya, Bi.
Orang udah keren banget ini.
Iyalah, cakep banget.
Udah cakep banget juga.
Nanti kita ganti baju di jalan aja ya.
Makasih Mbak Neneng ya.
Cuman biar lebih rapi aja.
Kalau Neng jadi bodyguardnya aman terkendali semuanya.
Ini menunya, Bu.
sampai jumpa lagi
Aku
Mama sudah sampai di kafe.
kamu juga mustahil gitu
Dewi, Mama sudah sampai di kafe.
Nenek Retno udah nungguin di dalam.
Yuk, kita langsung masuk ke dalam ya.
Kalau Nenek Retno gak suka sama Abi, gimana?
Cherry aja nggak mau main sama Abi.
Kata Cherry, Abi anak penyakitan, Tante.
Sampai detik ini mama memang belum tahu sakitnya Abi.
Tapi Mama harus tahu.
Abi nggak usah pikirin soal penyakit Abi.
Yang penting sekarang Abi kenal dulu.
Dan hormati dia sebagai nenek kamu.
ami jangan lupa
ami jangan lupa
Yang ngajak kita ke sini itu kan Nenek Retno.
Itu pasti karena dia sayang, makanya ngajak ketemu.
Oke, udah siap ketemu?
Kalau udah siap ketemu senyum dong. Masa cemberut gitu mau ketemu sama neneknya?
Tuh.

tak percaya tantangan tadi
kalian itu suka
jadi siapkan arbitra
Tadi.

coverage saat tante tanya dipuat lempar segelit tanya
Sampai jumpa.